Satu, Komisi 7 DPR RI merekomendasikan untuk dilakukannya audit khusus.
Dengan tujuan tertentu terkait penggunaan anggaran BRIN tahun anggaran 2022 oleh BPK Republik Indonesia.
Kedua, Komisi DPR RI mendesak pemerintah untuk segera mengganti Kepala BRIN Republik Indonesia.
Mengingat berbagai persoalan yang ada di BRIN tidak kunjung
Demikianlah dua kesimpulan ini yang telah kami dari hasil akan kami berikan.
Oleh segenap anggota Komisi 7 yang terhormat, baik yang Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan demikian Bapak sekalian, dengan ucapan syukur alhamdulillah kehadirat Allah.
Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Rapat dengar pendapat dengan Kepala Badan Riset dan Inovasi Nasional Republik Indonesia saya nyatakan ditutup. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1. Komisi 7 DPR RI merekomendasikan untuk
Tertentu terkait penggunaan anggaran BRIN.
Segera mengganti Kepala BRIN Republik Indonesia, mengingat berbagai persoalan yang ada di BRIN tidak kunjung selesai.